Alhamdulillah lo udah sembuh.
Iya, apalagi penampilan lo tuh jauh lebih modis sekarang, Lun.
Lo tuh tambah cakep tau gak?
Gue aja nyampe gak ngenalin lo tadinya.
Kok kayaknya sejak kejadian itu dia nggak pernah kelihatan lagi.
Kalau nggak salah sih dia jadi guru ngaji gitu.
Ya, gue denger-denger juga sih kayak gitu.
Masa jalannya berdua terus sama Kanaya?
Aku juga kan pengen berdua sama Mas Rangga.
Tapi aku capek banget, Lun.
Kita pulang aja deh.
Kirain tadi kamu ada perlu.
Pokoknya aku nggak mau.
Ke mana pun aku pergi.
Aku harus didampingin sama Mas Rangga.
Mas Rangga ini kenapa sih?
aku kan percaya dia
kenapa yang berdua sama mas rangga
Mas Rangga tuh gak pernah punya perhatian sama aku.
Pertanya sama Kanaya, terus.
Ya udah, sekarang kita mau ke mana?
Gimana kalau kita nginep di hotel?
Enggak, aku nggak mau.
Lebih baik kamu kantor pulang.
Nanti orang di rumah curiga lagi.
Kalau aku ada apa-apa dengan kamu.
Pulang aja deh.
Eh, Luna, mau ke mana?
Aduh, mentang-mentang udah melek.
Masa lupa sama ibu?
Biarpun kemarin kamu nggak ngeliat.
Tapi kan denger suara ibu.
Jangan gitu ah.
Ini Bu Ida.
Saya nggak kenal.
Idih, sombong amat dia sekarang, Bu.
Saya sih udah nggak aneh.
Anak saja nih.
Padahal dulu dia ke mana aja?
Minta temen sama anak saya.
Kemarin kan dia pakai jilbab.
Kok sekarang dibuka?
Aku pengen banget ditemenin sama kamu.
Eh, kata temen.
Temen aku filmnya bagus loh.
Pokoknya aku mau ditemenin sama kamu.
Aku kan takut kalau nggak ada yang nemenin.
Luna, aku nggak enak.
Soalnya aku udah janjian sama Naya.
Kalau besok sore itu.
Aku mau ketemu sama dosennya.
Untuk membahas masalah skripsinya.
Nanti aku bilang deh sama dia.
Dia pasti ngerti kok.
Biar ntar aku yang sampein.
Kamu gak usah bilang, oke?
Tapi jangan lama-lama ya.
Oke.
Sampai besok malam.
Mau tahu aja.
Tadi katanya janjian nonton ya?
Aku boleh ikut?
Aku kan pengen jalan berdua.
Udah deh, mendingan kakak selesaiin skripsinya aja.
Lagian juga kan kakak udah sering nonton.
Nggak kayak aku yang baru melek.
Kakak cuma bercanda kok, Luna.
Lagian kakak juga udah ada janji besok.
Pergi kok sampai malam kayak gini.
Kok sama Rangga?
Tadi Mas Rangga ngajakin aku makan.
Terus nemenin jalan-jalan sebentar deh.
Jadi kamu pergi berdua aja sama Rangga?

Nggak dateng-dateng.
Padahal aku udah nunggu lama loh, Bu.
Oh gini, Bu, maksudnya.
Mas Rangga katanya mau pulang.
Bu, jangan ditanya terus dong.
Mas Rangga pulang sekarang aja.

Maksud kamu apa sih?
Yang ngajak jalan-jalan itu kan.
Kamu, bukan aku.
Kalau kakak kamu sampai dengar gimana?
Nanti dikiranya aku ada apa-apa lagi sama kamu.

Kita berdua kan pacaran.
jadi mas rangga harus mutusin hubungan mas rangga sama kaka naya

Kamu jangan macam-macam ya, Lun.

Itu udah aku anggap sebagai adik aku sendiri.

Kalau enggak, lihat aja akibatnya.
Anaya.
kayaknya gini perasaan aku kak
mas kamu sekarang pulang aja ya
Mas, Mas sekarang pulang aja ya.
Kenapa sih? Kenapa Nona sampai nangis kayak gini?
Aku gak marah Mas Rangga pergi sama Luna.
Aku rela.
Asalkan dia bahagia.
Sekarang Mas pulang aja.
Ya.
Mas Rangga udah pulang.
Mas Rangga itu tadi cuma emosi.

Sekarang kita masuk aja yuk.
Ibu tuh makin heran deh lihat kelakuan Luna.
Dia tuh semakin aneh.
Kadang ibu menyesal.
Kenapa sih dia harus dioperasi sampai bisa melihat lagi?
Waktu dia masih buta.
Ibu masih bisa.
Kasih tahu dia.
Sekarang ibu kewalahan.
Ya mungkin sekarang jiwanya lagi masa peralihan, Bu.
Tapi aku yakin nanti juga pasti akan kembali baik lagi.
Makanya kita itu harus ada untuk selalu nasihatin dia.
Supaya dia nggak terperosok.
Tapi menurut aku,
Luna masih baik-baik aja kok.
Kamu gak sakit hati lihat kelakuan Luna?
Luna itu baik banget sama aku.
Kamu jangan terlalu manjain dia.
Dia deket loh sama Rangga.
Ya kalau Rangganya juga suka sama dia.
Bu, jodoh itu di tangan Allah.
Jadi kalau Mas Rangga gak suka sama aku.
Tandanya kita belum berjodoh.
Hati kamu tuh terbuat dari apa sih?
Kok nggak panik?
Lihat adik kamu deket sama pacar kamu.
Di dunia ini gak ada yang kekal.
Jadi kalau Luna memang suka sama Mas Rangga,
Buat aku nggak masalah.
Aku serahin semuanya sama Allah, Bu.
Begitu mulia hati anak hamba yang satu ini.
Semoga Engkau selalu memberi perlindungan untuknya.
Tetap dibeningkan hatinya.
Dimudahkan jalannya untuk mencapai sukses.
Dan selalu berada di jalan yang benar.
Saya minta tempe yang itu. Nah, ini lebih enak kan ya? Oh, itu lebih mahal, kenapa?
Oh, gitu.
Astagfirullahaladzim.

Astagfirullahaladzim, rambut kamu tuh kamu apain?
Kenapa kamu chat gitu?
Ibu norak banget sih.
Ibu nggak pernah lihat artis-artis di TV ya? Semua
Artis tuh rambutnya pada dicat kayak gini.
Luna, mereka tuh kan artis.
Kamu tuh bukan.
Terus kenapa kalau mereka artis?
Emang Luna nggak boleh kalau rambutnya pengen dicat?
Nggak boleh ya kalau Luna pengen gaya?
Luna juga kan pengen keren, Bu.
Keren dan cantik tuh bukan hanya dari luarnya aja.
Tapi dari dalam.
Kalau kamu sering berbuat kebajikan.
Kamu baik hati.
Pasti itu terpancar kecantikannya.
Pasti itu Luna.
Ibu kampungan banget sih.
Ibu tau nggak?
Tadi waktu aku di mall ya.
Orang-orang tuh semua pada ngeliatin Luna.
Mereka tuh semua bangga sama Luna loh.
Masa ibunya sendiri nggak bangga sih?
Tunjukkanlah anakku jalan kebenaran.
Jangan jalan yang tidak Engkau ridhoi, ya Allah.
Alhamdulillah lo udah sembuh.
Apalagi penampilan lo tuh jauh lebih modis sekarang, Lun.
Lo tuh tambah cakep tau gak?
Gue aja nyampe gak ngenalin lo tadinya.
Kok kayaknya sejak kejadian itu dia nggak pernah kelihatan lagi.
Kalau nggak salah sih dia jadi guru ngaji gitu.
Ya, gue denger-denger juga sih kayak gitu.
Aku juga akan bikin perhitungan biar dia juga ngerasain penderitaan aku selama ini.
Ya, Dok, makasih, Dok.
Sama.
Eh, ada apa, Lun?
Aku mau ketemu Mas Rangga.
Kita jalan lagi yuk.
Abis di rumah kesepian.
Dari sore Kanaya pergi.
Ibu sama bapak juga pergi.
Makanya kita jalan berdua lagi yuk.
Tapi aku masih banyak pasien.
Dan aku masih harus membantu.

Aku tunggu deh sampai jam berapapun.
Tapi pasti udah malam kan?
Aku harus istirahat, Lun.
Mas Rangga jangan gitu dong.
Coba aja kalau Kanaya nggak pergi sama Mas Doni.
Aku nggak bakal kesepian di rumah.
Naya pergi sama Doni.
Nggak tahu ke mana.
Tadi sih sebelum berangkat,
Aku pikir mau pergi sama Karangga.
Dia pergi sama Mas Doni.
pergi sama mas doni
Kamu bilang kakak pergi sama Doni.
Kamu tahu gak sih?
Kamu tahu nggak sebenarnya kakak tuh pergi sama siapa?
Dan pergi ke mana.
Kayaknya Kanaya itu pergi sama Mas Doni.
Dan dia sekarang benci sama kakak.
Jadi aku harus tanggung jawab kalau dia mutusin kakak.